Saya dapat foto-foto keluarganya. Namanya Sahrul Munif alias Abu Jihan. Ia satu dari ratusan warga.
Negara Indonesia yang pernah menjadi kombatan ISIS di Suriah. Dari doktrin yang didapatnya di
Pengajian yang diasuh Salim Mubarok Atamimi alias Abu Jandal di Malang, ia tertarik berangkat ke
Suriah. Awalnya, Abu Jandal mengajaknya sebagai relawan kemanusiaan. Abu Jandal ya apa namanya?
Hangat menyambut saya, terus apa namanya, merasa terima kasih dapat bantuan gitu ya. Kemudian Abu.
Jandal celetuk ke saya, loh, Ahi.

Dana, juga membutuhkan apa namanya orang-orang yang
Siap untuk membantu secara tenaga gitu ya.
hai anggap ajalah di sana jihad keutamaan jihad kan kalau tertarik vitamins september dua ribu empat belas ia

Berangkat ke Suriah bersama 20-an orang Indonesia lainnya. Islam sebenarnya justru saya pribadi saat nyampe.
Suriah kaget, ya, apalagi belum pernah pegang senjata gitu ya. Dengan mendengar.
Suara senjata yang belum pernah saya asing lah sama dunia persenjataan.
Itu awalnya kaget. Saya dulu berpikir kalau saya misi kemanusiaan itu membantu
Korban atau membantu orang yang terluka, membantu anak-anak supaya dapat pendidikan. Asumsi saya.
Dulu pas berangkat seperti itu karena saya disuguhkan dengan film-film konflik. Tapi ternyata.
Saya di sana benar-benar seperti istilahnya dijadikan seorang junut kalau sana nyebutnya.
Tentaranya ISIS, tentaranya Daulah. Baru saya ngeh, oh ternyata ini sudah mulai ada catatan.
Dalam hati, oh tidak sesuai apa namanya bayangan saya gitu. Dan saya juga sangat bersyukur. Apalagi.
Abu Jandal menjebaknya dengan membuat sebuah video. Dalam video itu,
Abu Jandal memperkenalkannya sebagai mantan anggota.
TNI Polri. Nah, setelah ramai seperti itu.
Abu Jandal menunjukkan ke saya. Jadi, ahi, antum mau pulang katanya. Setelah rame video antum.
Ini pasti pemerintah Indonesia, Amerika semuanya ingin mencari siapa di balik orang-orang yang
Bertopeng membuat video ini gitu. Sejak itu saya mulai sudah down. Waduh, kayaknya saya nggak benar-benar nggak.
Bisa pulang gara-gara video ini kan. Wahai mujahidin-mujahidin yang kalian mengaku bahwasanya kalian mujahidin. Video settingan Abu Jandal, kata Sahrul, termasuk aksi bakar paspor.
Jadi kalau di sana ada bakar paspor itu ya, itu hal yang menarik seolah-olah ideologi ISIS ini.
Ada propagandanya di situ. Jadi ada orang misalkan meninggal, taruhlah misalkan ada orang Indonesia.
Ikut perang, entah kena korban, itu kan paspor nganggur kan. Jadi ada benderanya Indonesia.
Saya orang Indonesia, saya bakar. Itu sebuah propaganda, salah satu propaganda. Itu yang.
Jadi ya itulah, di balik semua ISIS itu saya sebut ada sedikit tidaknya propaganda itu sangat.
Sangat pintar cara bermainnya. Kekejaman ISIS yang ia lihat sendiri di sana membuatnya ragu dan bertekad pulang ke tanah air.
Namun ia takut ditangkap dan dieksekusi.
Lebih kita bisik-bisik aja lah sendiri kok seperti ini gitu ya. Karena mau nggak mau kita kalau macem-macem di sana pegang senjata.
Kita jauh di daerah orang gitu kan, di negara orang, negara konflik, kita juga harus mewaspadai diri lah.
Jangan-jangan orang ini jengkel sama kita, dan ternyata itu banyak sekali kita dengar. Orang ini ditembak, dieksekusi gara-gara disebut.
Jasus, disebut apa mata-mata. Tapi saya harus pulang ini. Kan.
disebut jasus disebut apa mata mata tapi saya harus pulang ini
Syahrul berhasil pulang setelah mengecoh pemimpin ISIS di sana. Ia setuju jika ada rencana pemulangan oleh pemerintah.
Jadi menurut saya yang lebih baik mereka dipulangkan saja, karena di sana saya yakin tidak lebih baik mereka di sana dalam kondisi seperti ini, apalagi anak.
Anak, seorang ibu, bagi saya aja yang laki-laki pas apalagi tidak sesuai hati nurani itu sudah.
Gamang hidupnya. Nah, di situlah peran kita sebagai Islam Nusantara yang sering menyebut rahmatan lil.
Alamin. Itu adalah saudara kita yang perlu kita rangkul. Barangkali mereka.
Dari pengalaman pahit mereka bisa jadi orang-orang yang baik nantinya di Indonesia.